Tangannya kena bulu babi ya.
Ini semua gara-gara kalian, tau nggak?
Hah? Eh, kamu suka lihat gak di film-film?
Biasanya kalau kegigit laba-laba itu bisa jadi Spiderman.
Iya, terus kenapa emang?
Kalau misalkan kamu ketusuk bulu babi, kamu jadi.
Iya, terima kasih.
Baik, sekarang kalian bebas bermain.
Jangan jauh-jauh ya.
Tetap sama Murobi dan Murobiah kalian.
Apa adanya, hanya adanya.
Kini ku jadi jati diriku sendiri.
Bukan kau tak perlu harta.
Untuk jadi sempurna.
Hanya di dalam jiwa.
Bukan, bukan karena.
Kumpulin dulu pasirnya.
Jangan kena aku.
Nih, parah banget sih.
Ya elah.
Pak De.
Main pasir lah, Pakde.
Pakde emang mau ikutan?
Ya mau dong.
Boleh pada nyobain.
Boleh dong, Pakde.
Kalau buat Pakde apa sih yang enggak?
Pakde nanti tinggal masuk aja.
Nanti kita kubur Pakde gitu loh.
Tinggal masuk ke dalam sini nih tuh. Bawah. Iya.
Oh.
pak d masuk
Iya, Pak De. Ya, masuk aja, Pak De.
Sendalnya dilepas aja.
Lukman, ambil sendal aku dong. Terus? Pade.
Tinggal rebahan.
Palanya di situ ya, Pak De.
Pada tiduran.
Pakde.
Nah, nanti tinggal kita kubur, Pak De.
Ya, bentar ya, Pak De ya.
Bentar ya, Pak De ya.
Kalau di ini ya di foto ya.
Kita kan gak punya HP, Pak De.
Iya, Pak De.
Iya, Pakde.
HP Pakde juga jadul, gak ada kameranya.
Nah, gini aja, Pak De.
Atau kita minjam aja mau Ustadz Musa apa deh.
Anak pintar, anak cerdas.
Ya udah, fotoin Pakde.
Yaudah kita.
Bentar ya, Pak ya. Ya, ya. Assalamualaikum.
Aduh, enak banget.
Aduh, matahari pas banget lagi sini.
Haikal nggak? Hah? Haikal? Ah, kan.
Gak ada. Oh, alah, aku baru ingat. Kan.
Itu belum nongol-nongol lagi.
Gawat, ora apik tenan iki. Berarti Haikal kebawa ombak dong. Haikal! Haikal! Haikal! Haikal! Haikal! Eh,
Itu Asun sama Ismail kenapa ya?
Lah, lah, lah, lah, lah. Jangan-jangan mereka mau ngerjain kita lah. Tapi dan tapi mereka kayaknya.
Sungguh panik. Ya enggak? Ya enggak? Ya enggak? Sih. Haikal! Haikal!
Oh, lebih mau. Sobri, Indra, Lukman, tolongin kita.
Tolong dong. Kenapa? Kenapa? Haikal kebawa ombak. Hah? Wow, kok bisa? Iya, tadi kan dia tuh lagi berenang.
Setan gawat tenan, rapi tenan iki. Oh, jangan-jangan.
Emang enak, Sobri.
Tangannya kena bulu babi ya.
Eh, ini semua gara-gara kalian, tau nggak?
Kamu suka lihat gak di film-film?
Biasanya kalau kegigit laba-laba itu.
Bisa jadi Spiderman.
Iya, terus kenapa emang?
Kalau misalkan kamu ketusuk bulu babi.
Kamu jadi babi men.
Ini semua gara-gara kalian.
Bukannya nanya juga.
Kagak berantem lagi, udah kompak ye.
Kompak sama dia.
Wah, gitu.
Kayaknya suara Pak.
Tapi sumber suaranya di mana ya?
Aduh, aduh, aduh.
Ada suaranya kagak ada orangnya.
Bener ke muara jauh jaraknya, ada suara ada orangnya.
Saya di sini, Pak Ustadz.
Di belakang Pak Ustadz.
Wah.
Ini muka saya bukan batu karang.
Pakde, itu Pakde ngapain di situ?
Bukan ini, itu.
Kepiting. Oh, iya. Kepiting. Sama kepiting aja takut.
Wah, kupikir kepiting ini pasti sahabatnya Tuan Krab.
Aku rasa juga begitu.
Bukannya dibantuin si Pakde Chandra ini bantuin.
Tolong, tolong, tolong.
Belum dicapit aja.
Saya tuh udah ngerasa.
Kalau aneh apa nih?
Aneh makan aja bentol-bentol.
Ini Pakde.
Berani, berani dul. Berani dong. Awas ya, awas.
Sang Bawang Bom, tolong aku.
Tolong, Bob, tolong, Bob. Aku.
Bisa menolongnya.
Karena pasirnya terlalu berat.
Terus bagaimana SpongeBob?
silahkan gali sendiri
Tambah tiga, Patrick.
Saya tuh tahu kamu senang banget jalan-jalan ke sini.
Tapi lihat-lihat dulu.
Jangan sampai nabrak orang.